Jadi kalau sekarang itu diiyakan, tetapi dengan cara-cara yang kasar, arogan,
Dan kami hitung bahwa kalau itu kemudian ada representasi keberlanjutan kepemimpinan Pak Jokowi dengan dua pasangan ini.
Nah, ini kita terus monitor secara ketat.
Banyak juga kemudian dipersalahkan secara hukum kalau tidak ada di barisan kekuasaan gitu.